Warga Desa Mojong, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan resah akan adanya teror pelemparan batu oleh orang tak dikenal.
Aksi lempar batu ke warga ini diketahui sudah terjadi dari 2 minggu yang lalu dan dilakukan pada saat malam hari.
Sedikitnya dua warga desa menjadi korban pelemparan batu.
Kedua korban menderita luka lebam di kepala dan wajah akibat lemparan batu sebesar kepalan tangan orang dewasa.
Pemerintah desa bersama warga telah mulai mengaktifkan kembali ronda malam guna mencegah aksi ini terjadi.
Dari keterangan korban, usai melakukan pelemparan, pelaku langsung lari ke hutan dan menghilang tanpa jejak.
Belum diketahui apa motif dan tujuan dari teror pelemparan batu ini.
Itu pada saat itu, Bu? Duduk di tangga. Di tangga. Jam berapa itu? Jam 10. Malam. Malam. Pelemparnya kan kalau sudah melempar dikejar lari, ya kita hilang itu wajar hilang kalau dia masuk di semak-semak. Jadi untuk masalah ilmu itu kami belum bisa prediksi.
Tapi isu yang berkembang di masyarakat begitu.